Untuk mengetahui informasi mengenai giat literasi di Indonesia,
Telah bergabung bersama kami seorang penulis novel yang juga mantan wartawan Ahmad Fuadi.
Assalamualaikum, selamat siang. Apa kabar Uda? Sehat?
Waalaikumsalam, selamat siang. Sehat.
Oke, udah ini kita lagi di momen Hari Literasi Internasional gitu.
Kemudian ini kalau misalnya tapi kita tanya ke Uda nih sebagai seorang penulis.
Dan juga tentunya pembaca juga suka membaca buku.
Ini sebenarnya bagaimana sih udah budaya di keluarga?
Kemudian juga lingkungan dan sekolah membentuk kecintaan dan juga minat.
Pada menulis dan membaca buku saat masih kecil dulu?
Ya, menurut saya satu cara ya menanamkan suka membaca.
Punya budaya literasi itu tidak ada cara lain selain memberikan contoh.
Walking the talk gitu ya.
Saya dulu ingat orang tua saya itu kalau ngasih oleh-oleh bukan cuma makanan.

Tapi ngasih buku, ngasih pulpen, ngasih kertas, terserah kita mau ngapain gitu ya.
Lalu kakek saya punya ruangan rahasia yang semua orang boleh punya akses ke sana.
Kecuali orang-orang diizinkan.
Dan ternyata ruang latihannya itu perpustakaan.
Dan kita masuk ke sana itu kayaknya kita karun.
Mungkin itu ya yang membuat saya kemudian mencintai membaca dan menulis.
Sekarang saya coba juga ke anak saya.
Terutama anak saya di zaman dia segala macam.
Masih bisa bersentuhan dengan buku.
Ya dibacain buku.
Yang penting juga memperlihatkan saya itu baca.
Kalau saya buka handphone terus, dia nanti buka handphone juga gitu.
Ini saya memperlihatkan teks.
Bagaimana kalau bapak-bapak ibu kita baca?
Ya pura-pura baca dulu nggak apa-apa.
Pikir, wah, kita harus mengikuti.
Oke, jadi memang sudah dikenalkan dari kecil.
Dan ini berarti peran orang tua gitu ya dari rumah dan lingkungan khususnya.
Ini berperan sangat besar.
Kalau tadi udah bilang orang tua ngasih kadonya mungkin bukan mainan, bukan makanan.
Ini mungkin bisa jadi atau bisa kita lakukan sekarang nih udah ya.
Maksudnya lebih mengenalkan dari kecil.
Jangan cuma mengasih mainan, tapi juga memberikan buku dan tadi mendongeng sebelum tidur mungkin ya.
Anak-anak ini kenal dengan membaca dan cinta sama buku.
Kalau anak sendiri udah sekarang saat ini bagaimana mengenalkan anak dengan atau bagaimana menimbulkan minat membaca dan kecintaan membaca pada anak sendiri?
Biasanya ada sebelum tidur, saya akan menyuruh dia untuk kita mulai membaca, pilih buku sendiri.
Nanti kalau dia udah pilih buku, kita bisa baca bersama.
Atau bisa kita mendongeng.
Saya bercerita karena dia ikut ceritanya.
Nah, lalu dalam keseharian memperlihatkan aksi yang dekat ke buku.
Saya membaca, saya menulis.
Lama-lama dia juga pengen juga.
Nggak tahu ditulis apa.
Tapi artinya menurut saya dia sudah mulai tanda-tanda.
dan dia mencoba mengikuti
nah menurut saya itu penuh

Dan dia mencoba.
Memenuhi.
Nah, menurut saya sih seperti itu ya. Kita berikan contoh, biarkan tanpa banyak khutbah. Kalau banyak khutbah, banyak nyuruh-nyuruh, anak juga bosan gitu ya. Kita perlihatkan saja apa artinya walking the talk, berikan sampel terbaik.
Oke, jadi memang orang tua juga harus pinter nih cara ngenalinnya, ada trik-triknya gitu ya.
Nah, udah ini ngomong-ngomong soal literasi juga.
Anda ini kan kuliah di Inggris dan juga Amerika Serikat.
Nah, ini bagaimana kemudian pengalaman belajar di luar negeri sana?
Karena tingkat literasi di kedua negara tersebut kan jauh di atas Indonesia.
Ya, yang saya rasa di Amerika dan Inggris.
Orang begitu menghargai buku dan tulisan.
Jadi waktu kuliah profesornya bilang,
Kalian harus baca sekian judul buku, sekian ratus halaman, besok kita diskusi.
Awal-awal saya stres juga.
Menghabiskan buku sebanyak ini gitu.
Dan besoknya tahu-tahu tidak sempat melanjutkan dan didiskusi jadi nggak lancar.
Karena nggak.
Tapi lama-lama kemudian membiasakan diri harus bisa.
Mahasiswa-mahasiswa Amerika, Inggris yang kelihatannya santai-santai.
Tapi mereka punya komitmen untuk membayar.
Jadi menurut saya ada habit tentang membaca.
Nah, ini yang paling penting.
Kita boleh punya banyak perpustakaan.
Tapi kalau nggak ada habit membaca, orang perpustakaan banyak tapi nggak datang orang.
Lalu juga ada kemudahan akses.
Perpustakaan itu dibuat bahkan punya konsorsium.
Perpustakaan ini nggak punya bukunya.
Mereka akan memesankan buku dari lain kota.
Dan bukunya dikirim gratis.
Jadi ada kemudahan.
Nah, Mas Rizky kan ngomong tentang.
Ini peran penting banget sebetulnya.
Pustakawan yang saya di Inggris adalah seorang yang sangat membantu sekali.
Untuk riset pelajar atau pembuatan saja.
Dia datang kepada kita, siap membantu menyediakan apa bahan dan ikut.
Jadi pustakawan tidak cuma menyusun buku.
Tapi ikut memikirkan bagaimana si pembaca.
Jadi tamu dia ini punya akses ke banyak bahasa.
Yang lain yang menurut saya yang penting ya adalah tentang pentingnya.
Kebiasaan kita itu melakukan riset dan tidak melakukan pelajaran.
Semua berbasis riset, berbasis data.
Karena itulah kemudian timbul menurut saya cara berpikir yang kritis.
Yang tidak asal memforward, yang tidak asal kemudian percaya.
Dan kemudian turun jadi hoax kalau di kita ya.
Gampang untuk menyebarkan berita yang belum tentu benar.
Jadi ada kebiasaan.
Dan kemudian pada tindakan.
Dalam menseleksi berita, menseleksi informasi.
Punya untuk dibagi.
Ya, jadi memang tadi yang belum mendapat perhatian juga adalah
Pustakawan di sini gitu ya.
Yang sebenarnya perannya juga cukup besar gitu untuk menumbuhkan minat membaca.
Tapi udah kalau misalnya soal di luar soal membaca.
Ini kan Anda juga bisa beberapa bahasa.
Termasuk Arab dan juga bahasa Inggris dan juga Perancis.
Nah, ini setelah memahami bahasa-bahasa asing ini.
Menurut Anda sendiri, seberapa penting sih kehadiran bahasa dalam membentuk
Karakter sebuah bangsa.
Ada ungkapan filsuf ya.
Heidegger kalau nggak salah. Dia.
Bahasa itu rumah ada.
Bahasa itu rumah buat segala yang ada.
Di kesadaran kita, imajinasi kita.
Jadi apa yang keluar di mulut kita itu.
Apa yang kita pikirkan, kita lihat.
Apa yang dalam kehidupan kita sehari-hari.
Artinya kita itu mengekspresikan nilai dan kita.
Dan bahasa juga dipengaruhi oleh kehidupan kita.
Oleh lingkungan kita.
Oleh orde tertentu.
Artinya kalau kita pelajari sebuah bahasa yang lain.
Kita sudah masuk ke lapisan budaya bawah sadar.
Tertentu itu.
Nah, kalau saya sih bahasa Indonesia kan masih lumayan muda dibanding bahasa-bahasa lain ya.
Lebih baik kita memperkaya.
Wawasan kita dengan belajar bahasa.
Supaya kita punya banyak sekali referensi.
Baik dalam berpikir,
Nah, yang juga cukup kalau mengganti bahasa.
Kita bisa switch personality dan ganti bahasa.
Karena sekali lagi dia bekerja bahasa.
Tentang bagaimana kita.
Ada yang menarik.
Mas Rizky. Di bahan.
Indonesia yang masih kita bangun ini ya, bahasa Indonesia ini sebuah prestasi yang baik nasional bersama.
Itu tidak sesuai bahasa Inggris dalam persepsi waktu.
Atau bahasa Arab juga.
Itu maksud saya tenses ya.
Masa depan, masa sekarang.
Itu bahasa strict, bahasa Arab strict.
Bahasa kita kan nggak terlalu.
nah itu mungkin juga mempengaruhi kita mengetahui waktu
melihat melihat pentingnya
Seksual ya.
Penting. Kita.
semuanya para penghilang
Tidak ada.
Orang khusus.
Bapak, ibu, om, tante gitu ya. Semuanya para panggil nama. Itu mungkin menceritakan tentang.
Jadi sangat berat.
Kaitannya dengan karakter dan cara berpikir dan cara melihat dunia. Makanya saya pikir belajar bahasa lah, supaya lebih luas gitu memandang dunia.
Iya, jadi memang bahasa ini nanti bisa membuat kita juga.
Jadi lebih paham dengan budaya lain.
Dan terbuka untuk budaya lain gitu ya.
Nah, udah kemudian juga ngomong-ngomong soal karya Uda gitu.
Dari beberapa buku yang sudah terbit di tanah air.
Ini kan juga ada buku juga yang sudah diterjemahkan.
Dan juga dirilis di beberapa negara lain.
Dengan bahasa-bahasa asing gitu.
Dan berdasarkan pengalaman Anda sendiri.
Ini bagaimana sih melihat minat baca di Indonesia?
Jika dibandingkan dengan negara lain zaman sekarang.
Jadi gini, Mas.
Bahwa minat baca kita masih kurang.
Menurut saya gini.
Jangan-jangan minat beli yang kurang, Mas.
Artinya kemampuan ekonomi kurang.
Pengen baca banyak.
Ini saya pengalaman personal ya.
Kalau saya atau ngomong tentang buku.
Yang datang banyak.
Kalau misalnya buku yang merasa konten membaca banyak.
Tapi ketika saya periksa,
Sebagian membaca itu adalah membaca versi bajakan.
Atau versi digital yang tidak resmi.
Jadi keinginan membaca banyak.
Tapi mungkin akses kepada bacaannya kurang. Ya.
Yang kedua, sebetulnya minat menulis.
Jadi setelah membaca kan kita meng-create.
Kita membaca, menerima, lalu kita mencipta.
Nah, minat menulisnya juga lumayan bagus.
Makanya dalam masa pandemi
Yang ikut lumayan banyak.
Nah, ini menarik ya.
Jadi pandemi ini mungkin menjadi tantangan buat
Kita harus membuka peluang.
Peluang untuk kemudian borderless ya.
Kita mau belajar ke mana saja.
Di mana saja, siapa saja bisa.
Ini kelas menulis saya nanti malam ini.
Pesertanya ada dari Amerika, dari Eropa.
Di Afrika dari Indonesia, orang-orang Indonesia.
Dari sana.
Nah, ini peluang sebetulnya di masa pandemi.
Ini untuk memperdalam literasi kita.
Oke, jadi memang ini bukan cuma mencintai.
Tapi juga sudah mulai menularkan.
Kemudian juga berkontribusi untuk masyarakat Indonesia.
Dan juga dunia soal literasi.
Baik, untuk itu Uda Ahmad Fuadi.
Terima kasih sekali atas waktunya untuk CNN Indonesia.
Selamat kembali beraktivitas dan sehat selalu, Uda.